Ya, bicara tentang Asian Games, pemirsa, sekarang juga ada uji coba dan juga sosialisasi terhadap perluasan pemberlakuan ganjil genap di sejumlah ruas jalan di ibu kota yang telah berakhir dan mulai hari ini petugas kepolisian sudah dapat menindak dengan menilang setiap kendaraan roda 4 yang melanggar.
Ya, jadi harus diingat ya, ini sudah ketuk palu bukan lagi uji coba. Mengingat Anies Baswedan telah menandatangani peraturan gubernur tentang perluasan pemberlakuan ganjil genap di beberapa ruas jalan ibu kota.
Setelah melewati tahap uji coba dan sosialisasi selama sebulan, peraturan perluasan ganjil genap sudah mulai efektif berlaku Rabu 1 Agustus 2018.
Efektivitas peraturan ditandai dengan terbitnya peraturan tentang perluasan ganjil genap yang telah ditandatangani oleh Gubernur DKI Jakarta.
Dengan pergub tersebut, aparat kepolisian akan melakukan tindakan penegakan hukum berupa penilangan atau denda maksimal terhadap kendaraan yang melanggar peraturan ganjil genap.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang
Ditemui Selasa sore mengatakan, peraturan ini hanya berlaku untuk kendaraan roda 4 selama penyelenggaraan Asian Games.
Menurut Anies, peraturan tersebut akan dievaluasi kembali saat pesta olahraga se-Asia tersebut berakhir.
Pemberlakuan perluasan peraturan ganjil genap ini menuai pro dan kontra dari pengendara.
Beberapa pengendara mengaku dapat memakluminya karena peraturan tersebut hanya berlaku selama Asian Games.
Untuk menyiasati dan menghindari peraturan ganjil genap, pengemudi memilih akan melintas di ruas jalan tol.
Namun tidak demikian dengan para pengemudi taksi online.
Mereka keberatan dengan peraturan tersebut karena mempengaruhi pendapatan mereka.
Tanggapan saya sih selama Asian Games sebulan sih nggak masalah.
Masalah ya, yang penting jangan seterusnya gitu.
Nah, kalau ibaratnya kita menghindar ganjil genap ya paling melewati jalan tol.
Beberapa lokasi perluasan peraturan ganjil genap adalah.
Jalan S. Parman, Jalan Gatot Subroto, Jalan MT Haryono, Jalan DI Panjaitan, Jalan Ahmad Yani, Simpang Perintis Kemerdekaan.
Lokasi lain mencakup ruas jalan arteri Pondok Indah.
Mulai Simpang Kartini hingga Kebayoran Baru, Jalan Rasuna Said, dan Jalan Benyamin.
mulai simpang anjali
Mulai Simpang Ancol.
mulai simpang anjali
Para pelanggar akan dikenai denda maksimal sebesar Rp500.000 sesuai Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.